Kementerian Keuangan akan menggelontorkan dana kepada BPJS Kesehatan, namun jumlah yang diberikan tidak sampai 5,6 triliun rupiah.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kemenkeu kembali menggelontorkan bantuan kepada Badan Penyelenggara Jaminan Sosial Kesehatan untuk mengatasi defisit keuangan BPJS Kesehatan.
Wakil Menteri Keuangan mengatakan besaran bantuan di bawah 5,6 triliun rupiah karena Kemenkeu ingin melihat perbaikan collectability ratio.
Pemberian bantuan masuk ke dalam bantuan pemerintah yang akan digunakan untuk melunasi tunggakan program jaminan sosial periode Oktober sampai Desember dan terrealisasi pada minggu mendatang.
BPJS Kesehatan berpotensi mengalami defisit keuangan sebesar 10,9 triliun rupiah sepanjang tahun ini.
Sebelumnya BPJS Kesehatan menyebut akan menerima suntikan dana 5,6 triliun rupiah dari Kementerian Keuangan.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu